Bukannya waktu itu Nino kelihatan udah mulai peduli sama Elsa.
Bagus kok. Bagus kan? Tapi Sayang, serius banget sih. Ini kamu yang bikin? Iya, enak ya? Enak. Oh iya, Dek.
Kerjaan kamu di kantor Nino gimana? Aman? So far sih aman. Tapi Tapi kenapa? Kenapa?
Nino tuh kasihan banget deh.
Dia tuh sekarang lagi down banget. Lagi ada masalah di kantor.
Nggak ada sih, tapi jadi Pak Nino tuh sebenarnya udah dapet schedule untuk operasi.
Kornea mata di Singapura. Oke. Ya tapi kayak gitu aja di cancel.
Terus dia sekarang harus nunggu dan baru dapat giliran tahun 2023.
Jadi dia sekarang lagi down banget, terus kayak orang putus asa, Kak, kasihan banget.
Ya kasihan sih. Tapi setahu aku ya, kalau misalkan orang mau operasi kornea itu kayaknya nggak harus terpaku sama satu tempat deh, Kat.
Ya kalau misalkan satu tempat ini di cancel, kan bisa daftar di tempat lain.
Ya kamu bener kan, siapa tau bisa dapat kan.
Nggak ada salahnya juga kan coba kamu bicarain.
Ah, tolong!
Bapak kenapa, Pak?
Kalian mau apa?
Lepasin, lepasin, lepasin saya.
Kalian mau apa?
Jangan mudah percaya sama siapa pun.
Tidak semua yang terlihat baik itu baik, Rosa.
mau di time
Kenapa Ardi dibawa sama polisi, Mas? Ya, Ardi ditangkap polisi lagi berusaha merampok saya, Ros.
Dan ternyata dia sendiri yang menyuruh orang untuk membobol brankas saya kemarin.
Cannot believe Ardi. Maksudnya dia adalah karyawan yang baik. Kita kenal baik dengan Ardi dan dia salah.
Satu karyawan terbaik kamu. I mean, I That's life, Rose. Gak semua yang terlihat baik itu baik.
Apa maksud semua ini?
Apa ini adalah pertanda dari Mas Har? Kalau orang yang meneror keluarga kami adalah.
Orang yang ada di sekitar kami.
Handphonenya dong, saya mau telepon Ricky, asisten suami saya. Boleh, ini handphonenya ya.
Rick, ini gue Rick, Elsa. Elsa? Ada apa, Sa? Rick, tolong cari tahu dong soal Nino.
Memangnya Nino kenapa, Sa? Dia kan baik-baik aja. Enggak, Rick. Nino tuh gak baik-baik aja.
Dia tuh marah sama gue. Dia bilang udah gak mau bicara lagi sama gue. Terus dia
Gak bales chat gue. Gue takut, Rick. Gue takut diceraiin gue.
Lo bisa kan cari tahu Nino itu kenapa?
Oh iya, gue juga udah bikin voice note buat Nino.
Gue dibantu sama Neneng sama Jessica.
Udah dikirim, tapi sampai sekarang belum ada balasan juga.
Apa gue kirim ke lo juga ya biar lo kasih ke Nino biar didengerin.
Pastiin tapi ya Nino dengerin semuanya sampai habis.
Biar dia bisa bales telepon dan chat gue.
Yaudah gue kirim voice note-nya ya sekarang.
Sayang, pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya sama kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu semangat ya.
Lalu dan masih aja.
Sa, Nino yang ada di hati lo. Di.
aku baru akuologia
Nino bisa marah.
Elsa. Elsa.
siap dia ya
aku sabar banget
aku canggung aja ya
Kamu pasti datang ke sini, kamu mau surprisein aku kan?
Bukannya waktu itu Nino kelihatan udah mulai peduli sama Elsa.